Gue tahu lo gak akan nganggep gue sebagai pacar lo lagi.
Tapi buat gue,
Lo tetep cewek yang ada di hati gue sampai mati, Sal.
Kalau ada yang nggak mau, buat saya aja deh.
Wah, cowoknya ganteng lagi rumah.
Jarang-jarang juga kan lihat si Nathan so sweet kayak gitu.
Iya. Yaudah, kita lanjut lagi ya.
Sampai mana tadi? Oh, Jay, sampai mana?
Ini.
Aku, Mas.
Aku dulu cantik banget ya.
Iya, kamu cantik sekali dulu, Mel.
Kok ada telepon?
Ini biasa kantor.
Gimana perasaan kamu?
Udah mau pulang?
Pengen cepet-cepet pulang.
Cepat pulang ya.
Maaf Pak Ardi, dokter mau ketemu.
Dokter mau bicara sama aku.
Kamu tunggu sebentar di sini ya.
Suster tolong temani dulu ya.
aku balik lagi sebentar
sampai jumpa lagi
Cuma telepon kantor aja.
Aku anterin kamu balik ke ruang kamu lagi ya.
Terus kita mau bicara sama dokter.
Kita mau pulang.
Berhenti pikirin.
Ngapain sih ke sini?
Nanya sih, ya jemput kamu lah.
Masa jemput pacar sendiri harus ditanya?
Swear to the moon.
Lagian kan gak di sini juga kali.
Kamu juga bisa janjian dulu sama aku.
Ngapain sih harus pakai janji?
Duh guys, mendingan kalian pergi deh.
Keburu Dinda liat.
Gawat nih, udah. Loh.
Itu bukannya Mona sama Okan?
Mona sama Okan pacaran?
Mona sama Okan tuh mau ke.
Jadi lo semua bohongin gue?
Dan malam itu,
Mona sama Okan jalan bareng kan?
Makanya lo semua gak angkat telepon gue.
Gue bisa jelasin semuanya kok.
Sekarang gini ya.
Pulang sekolah, lo ke toko buku.
Dan lo cari tahu apa arti sahabat.
Aduh, my darling.
Makasih ya kalian berdua udah mau.
Nemenin gue cari keperluan buat acara OSIS.
Itu kan namanya sahabat.
Biar Salma gue yang antar.
Tukang ojeknya bukan, pacar apalagi.
Eh, siapa tuh pada tawuran?
Mama sih, Mama.
Rese banget sih.
Dibawa ke mana lagi tuh Salma?
Aduh, berisik banget sih.
Aduh, kayaknya kita harus kejar Nathan deh.
Udah biarin aja.
Gemes gitu kok.
Ih, gemes apaan sih?
Tembak, tembak, tembak.
Kalau HP gue jatuh, retak, pecah gimana?
Lo tuh drama banget sih.
Handphone lo itu masih di tangan.
Gak hancur, gak retak tuh.
Hati gue nih lagi retak.
Gua hari ini gak menerima curcol berbagai bentuk apa pun ya.
Siapa juga yang mau curhat sama lo?
Gue itu ke sini tuh mau nebeng.
Yuk anterin gue pulang dong.
Budi lagi menunggu Adit, sahabat Budi.
Budi bisa, karena gue gak peduli.
Yaudah yuk.
Gak mau gue.
Lo tetep gak mau.
Kenapa sih semuanya tega banget sama gue?
Temen-temen gue gak tau di mana.
Lo nganterin gue pulang aja gak mau, Bud.
Nah, gitu dong.
tadi kayak gak
Ini.
Iya.
Ayo.
Udah. Lah.
Bubur.
buruan dong budi
Kan lebih cepat, lebih aman juga.
Nggak usah, Nat. Makasih.
Gue bisa pulang sendiri kok.
ah apaan ini
Oh, mau ngajak pulang bareng ya?
Eh, boleh yuk.
Eh, pede banget sih lu.
Eh, denger ya, mana mau Aldo nganterin cewek yang kerjanya bikin sakit kepala orang.
Salma tadi kayaknya sama Nathan deh.
Hah? Sama Nathan?
Kalah star lagi lu, Dok.
Sekarang gue sadar kalau cuma lo yang ada di hati gue, Sal.
Udah deh, maafin aja. Wajar kalau hilap. Nama juga cowok. Terus kasihan tuh, cowoknya ganteng lagi. Aduh.
Ibu, ibu, maaf, Bu. Kayaknya ibu salah paham deh. Ini bukan pacar saya kok, saya nggak punya pacar.
Tapi buat gue, lo tetep cewek yang ada di hati gue sampai mati, Sal.